Beberapa hari lalu, jagat media sosial dihebohkan dengan banyaknya pelajar di Ponorogo, Jawa Timur hamil di luar pernikahan.
Mereka merupakan pelajar SMP dan SMA.
Hal ini terungkap setelah seorang siswi mengajukan permohonan dispensasi nikah ke Pengadilan Agama Ponorogo.
Menurut data BKKBN Jawa Timur, sekitar 190 anak mengajukan dispensasi pernikahan atau DISKA ke Pengadilan Agama Ponorogo, namun hanya 140 anak yang disetujui.
Parahnya, dari tingginya angka pernikahan dini tersebut, 78% anak yang mengajukan Diska karena hamil di luar nikah.
BKKBN Jawa Timur menganggap kasus banyaknya pelajar di Ponorogo yang hamil di luar nikah sebagai fenomena gunung es.
Tentu saja kehamilan yang tidak diinginkan itu biasanya kan perawatannya, kemudian penjagaannya, itu kan tidak seperti yang kehamilan yang diinginkan.
Nah, ini tentu saja by accident ini harus kita tanggulangi sama-sama lah.
Senada dengan BKKBN Jawa Timur, Senin siang Bupati Ponorogo Sugiri Sancoko mengatakan,
Fenomena nikah usia dini disebabkan akibat adanya beberapa faktor.
Yakni perubahan undang-undang perkawinan yang ditetapkan pemerintah serta adanya hubungan di luar nikah.
Ada fenomena memang ketika ada undang-undang perkawinan dari 16 tahun ke 19 tahun.
Ada kearifan lokal yang muncul, misalnya orang dinikahkan secara siri dulu oleh bapak ibunya.
Lalu kemudian ketika sudah hamil dimintakan diska kepada pengadilan agama.
Ini banyak terjadi sehingga tidak semata-mata hamil di luar nikah, hamil di luar nikah itu karena perzinaan.
Tapi memang ada kreasi-kreasi yang disebut varian baru.
Seperti diketahui, pemerintah telah menetapkan perubahan atas Undang-Undang Nomor 1 Tahun 19.
Tentang perkawinan dengan undang-undang yang baru nomor 16 tahun 2010.
Di mana batas usia perkawinan pria dan wanita adalah 19 tahun.
Sementara pada undang-undang sebelumnya,
Batas usia 16 tahun untuk perempuan dan 16 tahun untuk laki-laki.
Tim Liputan CNN Indonesia.